Wakil Menteri Hukum dan HAM Edward Omar Sharif Hiariej dilaporkan ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Laporan dilayangkan Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso.
Atas dugaan penerimaan gratifikasi 7 miliar rupiah yang diduga diterima Wamenkumham.
Sementara itu, dua asisten pribadi Wamenkumham melaporkan balik IPW ke Bareskrim Polri.
Atas tuduhan pencemaran nama baik.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso. Selamat sore, Pak Sugeng.
Sore, halo, selamat sore Mbak.
Selamat sore. Dan pakar hukum pidana Universitas Pelita Harapan Jamin Ginting. Selamat sore, Pak Jamin.
Selamat sore Mbak Rifana.
Kami sebelumnya sudah berupaya untuk menghubungi dan mengundang.
Wamenkumham Republik Indonesia, Prof. Edward Omar Syarif Hiari.
Namun sayangnya yang bersangkutan belum dapat bergabung dalam dialog kita pada sore hari ini.
Jadi kita lanjutkan perbincangan kita. Pak Sugeng, langsung saja.
Apa sebetulnya dasar pelaporan IPW ke KPK terhadap Wamenkumham dan dua asistennya?
Ya, kita kan mendapatkan informasi dari masyarakat ya.
Adanya dugaan aliran dana berjumlah 7 miliar.
Di dalam dua kesempatan yang berbeda.
Satu berjumlah 4 miliar melalui kiriman rekening ya, dua kali kiriman rekening.
2 miliar pada bulan Februari dan Mei ya.
2 miliar, 2 miliar.
Kemudian ada penerimaan tunai 3 miliar rupiah dalam bentuk mata uang dolar.
Semuanya diterima oleh asisten menteri.
Nah, penerimaan dengan asisten menteri ini sebetulnya ada hubungan dalam kaitan.
Asisten Menteri ini dalam kaitan kewenangan atau jabatan dari Wamen EOSH yang sudah disebut-sebut namanya ya.
Bahkan oleh Rifana sendiri, Edward Omar Syarif Sirait ya.
Yang kedua ada lagi.
Ini permintaan langsung oleh Wamen kepada seorang pengusaha.
Untuk meminta jabatan komisaris di perusahaan tersebut.
Untuk meminta jabatan komisaris dengan mengajukan dua nama asistennya sebagai nomine.
Kan asistennya ini bukan siapa-siapa.
Kalau bukan karena keterpengaruhan jabatan ya.
Jadi kemudian salah satu asistennya sudah masuk di dalam.
Akta perusahaan sebagai komisaris.
Yang bernama YAR ya.
Nah, dan sudah mendapatkan pembayaran.
Sebesar 240 juta.
Di mana 240 juta itu per bulan 20 juta untuk JAM.
Yang 100 juta untuk wamen.
Nah, ini kan dalam konteks apa?
Dalam konteks sebetulnya ketika seorang pengusaha tersebut membutuhkan ya peran atau kewenangan dari wamen ini terkait pengesahan badan hukum.
Jadi itu pertanyaan apakah saya harus membuktikan?
Loh, saya bukan penegak hukum.
Oke, Pak Sugeng.
Penyidik pemberantasan korupsi.
Pak Sugeng.
Kita menjalankan peran menginformasikan gitu loh.
eee anda mau berbicara
Anda mengatakan mendapatkan informasi dari masyarakat.
Apakah pengusaha berinisial HH yang memang berkonflik dengan Wamenkumham?
Saya mendapat dari seorang advokat.
Advokat ini siapa?
Advokat ini apakah pengacara yang sama?
Yang punya saham di perusahaan yang akan.
Bermasalah di badan hukumnya itu?
Saya tidak bisa beritahu dong.
Karena ini salah satu orang yang saya.
Ajukan sebagai saksi nanti.
Di dalam proses di KPK.
Kalau saya sebut ini kan proses penyidikan bisa terganggu.
Advokat ini adalah.
Advokat ini bukan advokat yang punya saham di perusahaan itu ya?
Bukan ya Pak Sugeng?
Ini badan hukumnya apa?
Kabarnya ini badan hukumnya terkait dengan
Izin usaha tambang ya?
tambang nikel di lungu timur sulawesi selatan
Itu saya konfirmasi betul ya.
Jadi seperti itu.
anda punya bukti apa
Selain dokumen dokumen tadi.
Apakah ada bukti chat?
Chatnya itu lengkap ya.
Wamen ini meminta dimasukkan.
Meminta posisi komisaris dengan memasukkan.
Yang sudah diakomodir.
Itu akan telah mendapatkan honor ya.
Coba itu chat itu.
Bahkan ada satu chat.
Yang dia lempar tanggung jawab sama menteri.
Dia lempar tanggung jawab pada menterinya.
Ketika salah satu koleganya.
Komplain sama dia.
Kalau mau menolong.
Pengusaha ini yang meminta tolong kamu.
Dia lempar itu tanggung jawabnya kepada menteri.
Ini jadi Saya punya
Yang tadinya mau membantu.
Pengusaha berinisial HH ini.
Kemudian berbalik arah.
Karena ada pengusaha lain kabarnya.
Apakah ada motif lain?
Pengusaha tambang batubara.
Asal Kalimantan Selatan.
Dan petinggi Polri.
Peran serta masyarakat.
Tidak ada motif politik.
Masa urusan politik ini?
Ini urusan peran serta masyarakat.
Berdasarkan Undang-Undang Tipikor.
Terlibat dalam pemberantasan.
Kalau ada yang disebut tadi.
Adanya pengusaha lain.
Tidak masuk dalam materi.
Tapi Anda dengar juga nggak?
Bahwa ada keterlibatan.
Asal Kalimantan Selatan.
Dan juga petinggi Polri.
Dalam kasus ini?
Saya harus tanya dulu.
Ya itu nanti saya jelaskan.
Dari laporan masyarakat.
Yang masuk ke Anda.
Dua orang ini.
Yang melawan hukum.
Saya mau ketegaskan ini ya.
Sebagai perbuatan melawan hukum.
Asal Kalimantan Selatan.
Dan juga petinggi Polri.
Masuk dalam trading influence.
Satu pendalaman tertentu.
Bisa ditanya ini.
Sama Pak Jamin.
Apa yang dimaksud?
Pak Jamin.
Kalau dilihat ya.
Kita sudah dapat.
Dari pengusaha lain.
Kemudian ada keterlibatan juga.
Atau ada motif politik lain?
Ada motif lain?
Motif politik begitu?
Menurut Pak Jamin?
Tindak pidana korupsi.
Setiap masyarakat berhak ya.
Dugaan tindak pidana korupsi.
Dari orang lain.
Jadi dia bisa saja.
Nah, dalam proses.
Ada dua hal.
Biasanya tertutup ya.
Karena untuk menjaga.
Dan juga keselamatan.
Dari pelapor tersebut.
Tapi kalau pelapor.
Seperti Pak Sugeng ini.
Ya tentu resikonya.
Nanti ke Pak Sugeng sendiri.
Pelapor itu sendiri.
Pada prinsipnya itu.
Nah, yang berikutnya.
Setelah laporan itu dimasukkan.
Maka ada pemeriksaan.
Di KPK itu.
Walaupun dalam undang-undang terbaru.
Tapi bukan rangka.
Dalam hal adanya.
Dugaan tindak pidana.
Atau tidak ada dugaan tindak pidana ya.
Tapi dia dalam hal ini.
Dilakukan proses penyelidikan.
Karena penyelidikan itu.
Dalam KPK mengumpulkan alat bukti.
Bukan untuk mencari peristiwa pidana.
Kalau sampai sudah masuk ke taraf.
Adanya alat bukti yang cukup.
Dan menemukan tersangka.
Dan menetapkan ya.
Kalau penyidikan di KPK itu.
Bukan menemukan tersangka.
Nah, itu bedanya dengan tindak pidana.
Nah, kalau seperti ini.
KPK harusnya mengapresiasi ya.
Apa yang disampaikan.
Ini tidak ada.
Lebih kepada arah.
Maka mereka tidak akan menggunakan.
Sprint untuk penyelidikan.
Nah, itu cuma temuan ya.
Yang menurut mereka.
Tidak bisa ditindaklanjuti.
Tetapi kalau ini.
Karena ada unsur pidana.
Dan cukup alat bukti.
Di satu sisi.
KPK harus mengapresiasi.
Apa yang dilakukan oleh Pak Sugeng.
Tapi di sisi lain.
KPK jangan sampai terseret.
Karena ini sepertinya.
Politik kan.
Ini penegakan hukum.
Penegakan hukum itu seperti dikatakan.
Ya, buktinya ada atau tidak.
Kalau kami sebagai pelapor.
Nanti kewenangan KPK.
Yang harus mendalami.
Di dalam penyelidikan.
Yang disebutkan oleh Pak Jamin.
Mereka mau melakukan.
Kami punya buktinya.
Dan tidak perlu diumbar di sini.
Gitu loh ya.
Bahwa saya kemudian dilaporkan.
Itu sih biasa saja.
Sesuatu tindakan kebakaran jenggot aja.
Orang kita belum diperiksa.
Dia sudah melapor.
Dan satu hal lagi ya.
Saya tidak pernah menyebut.
Seorang pria yang bernama
Tidak pernah menyebut ya.
Saya menyebut dengan
Kemudian temannya juga saya sebut dengan inisial.
Apa aja yang dia dirugikan?
Ini kan kebakaran jenggot.
Tapi saya siap aja menghadapi orang risiko biasa ini.
Ya, Pak Sugeng siap menghadapi.
Pelaporan balik kepada Barreskrim Polri.
Padahal kasus ini sudah dilaporkan ke KPK.
Apakah ini akan mengganggu nanti proses?
Apakah ini memang strategi dari pihaknya?
Yang dilaporkan oleh Pak Sugeng itu.
Untuk mengganggu proses lidik tadi?
Ya, sekarang kan belum proses lidik ya.
Artinya masih mengumpulkan informasi dari pelapor.
Nah, ini kan perlu didalami.
Contohnya nanti Pak Sugeng akan menghadirkan saksi-saksi tadi seperti yang disampaikan.
Itu baru berita acara interview namanya ya.
Bicara interview untuk memeriksa apakah benar.
Ada suatu peristiwa pidana.
Terkait dengan adanya laporan yang merasa dirugikan nama baiknya.
Tentu berdasarkan prosedur ya.
Di pasal 310 dan 311 ya.
Terkait dengan itu.
Apakah pakai pasal ITE 310-nya?
Atau pakai 310 murni di KUHP.
Nanti bisa dibuktikan.
Ini kan belum ada apa.
Perjalanan yang dipastikan.
Apakah ini membuat dia menjadi nama baiknya tercemar?
Atau tidak tercemar.
Itu tergantung lagi kepada proses yang akan diperiksa di Barreskrim.
Jadi kan ada dua.
Dari sisi masyarakat ini agak aneh juga menurut saya, Pak Rafika.
Harusnya kalau orang melaporkan ada dugaan tindak pidana korupsi.
Harusnya diapresiasi.
Saya sangat mengapresiasi ya semua orang.
Karena kan kita ingin memperbaiki sistem pemerintahan ya.
Nanti terlepas daripada apakah terbukti atau tidak terbukti.
Adanya suatu perbuatan itu.
Maka orang yang merasa keberatan terhadap itu bisa melakukan upaya hukum.
Jangan terlalu ini ya.
Prematur menurut saya.
Jadi ini harusnya biarkan dulu prosesnya di KPK berjalan.
Baru ada laporan ke Barreskrim begitu ya?
Karena kan laporan di Barreskrim tidak bisa diproses ketika KPK ini.
Belum selesai melakukan klarifikasi.
Ataupun memulai penyelidikan.
Begitu kan Pak Jamin?
Contohnya orang melaporkan adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Ada yang tertutup, ada yang terbuka.
Nah, kalau tertutup kan KPK akan tidak mengekspos ya.
Siapa yang melaporkan.
Sehingga sulit untuk yang terlapor tadi mengetahui siapa yang melaporkan dia.
Jadi tidak ada upaya melaporkan dia ke Bareskrim.
Terkait dengan pencemaran.
Tapi kalau ini kan Pak Sugeng artinya kan sudah siap sebenarnya.
Karena dia terbuka.
Sudah siap saya.
Dia kan terbuka.
Artinya dia tahu konsekuensi.
Padahal dalam konteks KPK ada kesempatan untuk menutup.
Ya, kesempatan untuk orang yang melaporkan supaya tidak terbuka di depan umum.
Itu memang ada aturan untuk perlindungan terhadap saksi pelapor.
Pak Sugeng, langkah Anda setelah ini apa?
Kalau tadi Anda kan mengatakan bahwa oh saya sudah siap begitu ya.
Ini resiko karena saya sudah melaporkan.
Nah, ini langkahnya IPW setelah ini apa?
Kalau KPK tidak kunjung bergerak.
Kita fokus ya.
KPK sudah meminta konfirmasi saya ya.
Tapi belum dihadirkan ya.
Tapi beberapa konfirmasi sudah diminta setelah laporan saya yang kemarin hari Selasa ya.
Sudah diminta konfirmasi kembali.
Diminta untuk menambahkan alat bukti yang diperlukan.
Kemudian daftar saksi yang akan diminta keterangan.
Jadi saya fokus kepada proses membantu penegakan hukum oleh KPK dengan menyiapkan alat bukti permulaan.
Di antara juga saksi-saksi.
Ya itu saya fokus.
Kalau terkait laporan itu buat saya yang ringan dan lucu aja gitu ya.
Jadi ya silakan aja.
Kan risiko di dalam menyampaikan satu laporan yang terbuka.
Tadi di Pak Jamin sudah sampaikan.
Bukannya saya tidak tahu.
Dan itu adalah langkah yang tepat.

Apabila ada orang yang merasa namanya tercemar.
Dia melapor polisi.
Bukan misalnya mengirim orang melakukan intimidasi.
Itu sudah benar.
Jadi saya hargai langkah itu.
Pak Sugeng, terakhir ini menurut Anda ataupun berdasarkan informasi yang Anda dapat,
Ini hanya melibatkan dugaannya melibatkan Wamenkumham saja.
Atau ada pihak lain di dalam Kemenkumham yang juga turut terlibat?
Ini kan ada terkait fungsi Kementerian Hukum dan HAM dalam pengesahan badan hukum.
Kami mempunyai bukti.
Kami mempunyai bukti.
Ada proses pengesahan badan hukum AHU yang kami nilai cacat.
Boleh ya berpendapat ya.
Saya cacat karena saya sudah mempelajari dokumennya.
Jadi mungkin akan kalau ini berkembang menjadi penyelidikan apalagi penyidikan.
Akan.
Bisa tidak mungkin akan diperiksa ya pihak lain yang berwenang di dalam pengesahan badan hukum.
Siapa di sana itu.
Bahkan tadi saya bilang.
Saya punya bukti chat bahwa Wamen lempar kesalahan setelah dia ditegur oleh koleganya kepada menteri.
Lempar tanggung jawab gitu.
Saya punya buktinya.
Saya berani begini karena bukti saya lengkap.
Nggak ada khawatirnya saya.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana langkah cepat dari KPK.
Kapan rencananya Pak Sugeng akan dipanggil?
Belum tahu, tapi saya sudah barusan saja tadi siang saya berkomunikasi.
Saya ditelepon dari Dumas ya untuk menyiapkan beberapa dokumen.
Baik, kita tunggu nanti langkah selanjutnya dari KPK.
Untuk bisa meminta klarifikasi dan juga menyelidiki kasus ini.
Karena sekali lagi itu ada pelaporan tadi.
Pak Sugeng yakin sekali dengan seluruh bukti.
Dan nanti kita buktikan saja.
Bagaimana proses hukumnya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso.
Dan juga pakar hukum pidana UPH Jamin Ginting.
Saya selalu Pak Jamin dan juga Pak Sugeng.